Dua tim yang sama-sama berburu kemenangan tampil ofensif sejak wasit meniup peluit tanda dimulainya babak pertama.
Beberapa peluang baik dari tuan rumah maupun tim tamu tercipta namun gagal dikonversi menjadi gol.
Skor kacamata bertahan hingga babak pertama berakhir.
Gol pertama didapatkan Bali United secara cuma-cuma pada menit ke-52 setelah pemain bertahan PSM Makassar salah mengantisipasi bola.
PSM Makassar pun baru bisa menyamakan kedudukan pada menit ke-75 dari kaki pemain pengganti Reski Eka.
Bali United harus bermain dengan 10 pemain pada menit ke-97 setelah Adilson Maringa melanggar Adilson da Silva beberapa sentimeter di luar kotak penalti.
Pelatih PSM Makassar Bernardo Tavares menganggap kekalahan atas Bali United adalah pelajaran berharga bagi timnya.
Dia pun tidak mau menyalahkan pemainnya yang gagal mengeksekusi penalti.
Player. Was not just Willy that missed the penalty, was all the team. When I have a mistake.
It's all the team. We lose together, we win together.
Sementara kemenangan Bali United menjadi kado tersendiri bagi Stefano Cugurra.
Saya pikir di Bali dia akan main bagus, kita main bagus juga. Hari ini dua tim juga akan main bagus.
Terus kita ya cuma berhasil.
Yang lolos seperti normal di sepak bola. Semua tim bisa kalah, bisa seri.
Dengan hasil ini, Bali United berhak tampil di fase playoff ronde pertama melawan wakil Hong Kong Linam FC.
Sementara PSM Makassar turun kasta ke AFC Cup sebagai wakil Indonesia bersama Persija.
Hasrul Nawir, Parepare, Sulawesi Selatan.